Aparat Polres Gresik yang dipimpin Kapolres Gresik AKBP Wahyu S. Bintoro menggelar sidak di sejumlah jasa penukaran uang baru pada Selasa sore.
Sidak tersebut dilakukan untuk mengantisipasi peredaran uang palsu atau upal, terutama jelang perayaan Idul Fitri.
Selain mengecek kondisi uang, petugas juga mengimbau para jasa penyedia uang baru agar tetap waspada saat melayani pelanggan.
Selain itu, Kapolres Gresik mengingatkan agar warga memilih menukarkan uang di bank.